Kamis siang, Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa Muhaimin Iskandar mengklaim tinggal menunggu tanggal resmi bagi Golkar bergabung ke Koalisi Kebangkitan Indonesia Raya.
Di sisi lain ia mengakui bahwa ada upaya untuk merangkul Partai Solidaritas Indonesia bergabung ke koalisi besar.
Namun saat ini ia koalisi resmi baru terjalin antara Gerindra serta PKB.
Sampai hari ini yang paling fix ya PKB Gerindra. Nah, sebentar lagi menyusul Golkar.
Kapan sih Gus? Kapan sih?
Sedang merangkul PSI yang non parlemen.
Golkar kapan, Gus?
Golkar kapan akan resmi bergabung?
Nanti akan segera diumumkan.
Minggu-minggu ini, Bu.
Belum tahu, nanti nunggu Golkar juga.
Nunggu apa sih, Gus?
Nunggu tanggal Pak Airlangga juga.